Virus COVID-19 tak mengenal siapa yang akan diserang, termasuk para narapidana yang saat ini masih menjalani hukuman.
Ada sekitar 35.000 narapidana dan juga anak yang akan dibebaskan melalui mekanisme pembebasan bersyarat dan juga asimilasi.
Mereka narapidana dewasa telah menjalani hukuman 2/3 masa hukuman ataupun tahanan dan juga setengah masa tahanan atau hukuman bagi narapidana anak.
Asimilasi dilakukan di rumah, sementara mereka yang bebas atau narapidana yang bebas melalui sistem integrasi, yaitu pembebasan bersyarat, cuti bersyarat, dan juga cuti jelang bebas.
Dalam keputusan menteri tersebut sangat jelas tertuang bahwa narapidana yang bebas bukanlah narapidana kasus pidana khusus ataupun kasus yang tertuang dalam PP 99 tahun 2020.
Sebenarnya apa sih peraturan pemerintah atau PP nomor 99 tahun 2012 itu?
PP 99 tahun 2012 berisikan mengenai pemberatan pemberian remisi untuk tiga kasus kejahatan luar biasa, yaitu korupsi, narkoba, dan terorisme.
Dalam aturannya, narapidana ini bisa saja mendapatkan remisi ataupun keringanan.
Asalkan para narapidana ini bisa menjadi justice kolaborator ataupun membongkar suatu kasus.
Dan juga mereka mendapatkan rekomendasi dari lembaga terkait.
Jadi misalnya ada seorang koruptor ingin mendapatkan remisi ataupun keringanan.
Maka koruptor tersebut harus membongkar suatu kasus dan mendapatkan rekomendasi dari lembaga terkait.
Dalam hal ini KPK.
Dalam upaya mengurangi kapasitas, Menteri Yasonna Laoly mengatakan bisa saja mengusulkan revisi PP 99 tahun 2020.
Misalnya untuk kasus korupsi ataupun koruptor, bisa saja dibebaskan.
Tapi dengan catatan telah menjalani hukuman 2/3 masa tahanan dan juga berusia di atas 60 tahun.
Kemanusiaan menjadi alasan.
Usaha Menteri Yasonna untuk memberikan ruang yang lebih untuk para koruptor bukanlah pertama kalinya.
Indonesia Corruption Watch mencatat dari periode 2015 hingga 2019.
Menteri Yasonna telah mengusulkan lebih dari 4 kali untuk merevisi PP ini.
Ya, sebenarnya menjadi tidak tepat jika ada pihak-pihak yang menyebutkan bahwa sesaknya lembaga pemasyarakatan kita sekarang.
Overkapasitas disebabkan oleh narapidana kasus korupsi.
Karena data yang kita himpun dari Kementerian Hukum dan HAM menyebutkan bahwa jumlah narapidana kasus korupsi.
Hanya 1,8% dari total keseluruhan narapidana di berbagai lapas di Indonesia.
Presiden Joko Widodo sejak 2015 tidak pernah ada usulan ataupun keinginan untuk merevisi PP 99 tahun 2008.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa mengenai napi koruptor.
Tidak pernah kita bicarakan dalam rapat-rapat kita.
Jadi mengenai PP 99 2012 tidak ada, perlu saya sampaikan tidak ada revisi untuk ini.
Jadi pembebasan untuk napi hanya untuk napi pidana umum.
Faktanya, kondisi lapas di seluruh Indonesia sangat memprihatinkan.
Lapas yang tujuannya untuk sebagai upaya pembinaan belum bisa berjalan maksimal.
Karena para narapidana masih harus berebut napas dalam lapas.
Kelebihan kapasitas ini disumbang paling banyak oleh kasus narkotika.
Artinya pemberian remisi untuk kasus korupsi bukanlah solusi.
Pengguna narkoba direhabilitasi bisa menjadi resolusi. Nesya Megawati, Win.